Buka topengnya, buka.
Gue Pangeran Jantuk yang habis terbang dari langit.
Terbang, terbang. Gino? Hah?
Pak Gino dari mana tadi?
Main terbang-terbangan di langit.
Kembali ke langit.
Jangan dong, jangan dong.
Pegang sih, kembalikan dia.
Satu.
2, 3.
satu dua tiga
Pak Gino, dari langit kembali ke langit.
Dah, baru kali ini gue udah kerjain si Beo.
Gue pulang aja.
Woi, kutu kupret.
Mau ke mana lo?
Apaan sih Beo dah ah.
Waduh, ada mesin giling.
Gue demi anak gue nih.
Ya.
banyak banget itu ah
Lu mau pilih duit apa pilih nyawa?
Butuh duit.
lalu lo ngemok pantai deh
Biar kempes lu kayak balon.
Lu berani main kasar rumah gua lu ya.
Mending gue demi.
Tapi gue kayak denger, kayak gue ngenalin suara lu dah.
Barangan aja lu.
Nama gue Gatot Entertainment. Tau gak?
Jangan pakai banyak cincong lu.
Lu serahin tuh duit.
Gue belah nih.
Gue belah nih, gue cincang, cincang.
Pukul ke langit.
Rasain lu gue kerjain.
Waduh, tapi kasihan juga.
Waduh, udah kayak yang putus.
Ini siapa ini?
Pasti menang.
Ini pasti mata-mata Belanda ini.
Mata-mata Belanda pasti ini.
Buka, buka topengnya.
Buka topengnya, buka.
Gue Pangeran Jantuk yang habis terbang dari langit.
Terbang, terbang.
Pak Gino dari mana tadi?
Main terbang-terbangan di langit.
Kembali ke langit.
Jangan dong.
pegang kembalikan dia ke langit
lempar kembalikan ke langit
Satu, dua.
Tiga.
Gino dari langit kembali ke langit.
Kasian banget dah.
Dari langit kembali ke langit dia.
Main buang aja, emang kata burung dara apa?
Ah, eh, Bang.
Kamu mau nyusul Pak Gino?
Dia mau ikut sama Pak Gino ke langit.
enggak enggak enggak
pak grino tunggu
nah sono kabut
nah udah hilang yang putus ya
Ngangkring pun rambutan.
Ya ampun dah.
Ada si Ipan.
Waduh, tolongin gue, Pan.
Ini gue beraitan begini udah kayak anak lutung.
Ya, bukan anak lutung.
Ini mah bapaknya.
Gua jitak lu.
Pakai apaan nih?
Kali gua nih.
Jitak lu.
Bye-bye.
Bibir duluan dah.
Gue kasur.
Ya ampun, gimana sih ah?
Depan.
gua pengen mati pak
ya apalagi gua
nanti baru nyaman nih
juman tarik aja lu
Gua.
Ini aman nih.
Pan, aduh, Pan. Pelan-pelan.
Iya.
Aduh.

Dong.
Mau kabur dari rumah.
Masa mau kabur? Kan cuma burung yang nggak bisa ngomong.
Gimana kalau emak punya ide?
Ya, tunggu ya.
Nih, Tante Emak punya.
Mama bawa, mama, emak bawa encing.
Cepi nggak mau. Cepi maunya burung beo.
Ini aja nggak berisik.
Ya, itu kan berisik tuh, sama-sama berbulu.
Itu berbulu, kucing juga berbulu.
Ini kan sama-sama berbulu ya?
Gak mau sih, Cep?
Lu lagi gigit gua lagi.
Ini mah gara-gara si Cepi dah.
Pakai segala burung disayang-sayang.
Begini kan gue susah jadinya.
Bikin gua susah.
Mana mesti ngebalikin suara si burung itu?
Lu ngapain ke sini?
Nah iya, lu ngapain ke sini?
Ini kan kerjaan gua, urusan gua.
Lu punya apa di sini?
Ah, bebokat nanya-nanya.
Saya kata nih ya, apa pun yang terjadi di wilayah saya, apalagi di dapur, saya kudu tahu.
Ah, lu masa tahu dapur-dapur gua?
Gue yang beli.
Ah, lu asal tahu.
Tipe gimana sih?
Itu bikin apaan itu?
Lu ngapa di sini nggak pergi?
Nah, ngomong dulu.
Bener-bener cerewet amat sih.
Ih, lu kagak ngerti ya?
Gua kan udah bilang.
Gue mau bikin rahasia.
Lu ngapain tau pengen tahu rahasia gua?
Eh, kan saya juga tahu.
Saya meskipun pembantu.
Saya kudu tahu sih itu buat apaan di wilayah saya nih.
Lu ngapa minta urusan gua?
Gua kan punya rahasia.
Jadi lo gak boleh tahu.
Asal tahu ya.
Meski kata gue pembantu, gue kudu tahu.
Kan situ biasanya merentah-merentah doang.
gue sekali ini nggak mau merentang
Hah? Bodoh, berani, berani, berani.
Kok
Mukul gua?
Tuh kan?
Hilang.
Punya.
Ih, ke mana? Balikin. Iya.

Belakang lu, belakang.
Ramuan gua satunya mana? Minggir.
Kalau si Ella tahu gue yang nyembuhin tuh.
Si Ella pasti tambah cinta sama gue.
Eh, gue yang naruh ya?
Pan, ini ngapa cairan gua ada di sini?
Hah? Lu yang nyuri kan? Lu yang nyuri kan?
Dasar lo.
Oh, syukur sekarang lu keminum kan sama dia.
Ini kan minuman cairan untuk itu si Beo biar nggak ngongok.
Ini yang gini.
Aduh.
tuhan tuhan tuhan
Ya Allah, Cepi sedih deh.
Tunjukin ya Allah yang jahatin burung Cepi.
Cepi sebel deh yang jahatin burung Cepi.